Hari ini saya bersama Pak Kakor Lantas dan
Dirut ACP dan Dirjen Kereta Api.
Dan saya ingat bahwa ada proyek yang sedang.
Insya Allah Agustus atau September selesai.
Di situ ada jembatan yang panjang.
Bentang yang lebih dari 120 meter.
Menjadi suatu ikon kota.
Pak Kakor Lantas relevan untuk hadir.
Kalau ada kereta api lewat.
Ada masyarakat Semarang yang mau ke sini.
Akan beroperasi di Agustus atau selesai saja di Agustus?
Nah, Pak Budi dan juga Pak Kakor ini kan.
Kita sudah melewati kemarin arus mudik.
Apa yang kemudian sudah akan dilakukan?
Kali Kangkung itu tidak mungkin kita tidak memanage Banyumanik.
Dan kita memang petakan.
Dari semua kegiatan mudik balik ini,
Hanya dua kalau sekarang ini karena.
Ketapang itu relatif oke.
Dan dari Semarang menuju Jakarta.
Nah, oleh karenanya nanti Pak Kakorlantas bisa menjelaskan.
CB-CB atau cara bertindak apa yang harus dilakukan di sini.
Saya terima kasih ya, terutama dengan
Polisi dan TNI dan juga media.
Ya, jadi kadang-kadang pagi-pagi saya buka.
Dari media kasih tahu ini gitu ya.
Mungkin tidak baik ya, tapi justru.
Tidak baiknya itu harus kita improve.